Terima kasih Anda masih bersama News Report.
Kementerian Perhubungan telah mengumumkan kenaikan tarif baru ojek online.
Penyesuaian tarif ini hanya berlaku untuk zona Jabodetabek.
Pemerintah menaikkan tarif ojek online sebesar Rp250 per kilometer untuk wilayah Jabodetabek.
Biaya batas bawah semula Rp2.000 naik menjadi Rp2.250.
Sementara tarif batas atas naik menjadi Rp2.650.
Dari sebelumnya Rp2.500.
Adapun biaya jasa minimal naik dengan rentang Rp9.000 sampai Rp10.500.
Kemenhub pun meminta aplikator untuk melakukan penyesuaian.
Nanti tinggal bagaimana aplikator akan menerapkan di dalam algoritmanya.
Ini akan bisa sama dengan yang KP 3.
Jadi sebetulnya kenaikan ini lebih dirasakan untuk yang
Batas bawah dan juga batas atas kenaikannya sekitar Rp250.
Tetapi untuk yang flagpole atau jasa minimalnya.
Kisarannya antara 9.000 sampai dengan 10.500.
Dan masih juga dalam batas kewajaran seperti yang keputusan Menteri.
Penyesuaian tarif baru ojek online akan mulai efektif berlaku pada 16 Maret mendatang.
Pihak operator menyebut akan mematuhi serta menyesuaikan kebijakan tarif baru ini.